Kita beralih ke informasi lain, semua cabang olahraga tengah mengadakan persiapan terakhir menjelang dimulainya Asian Para Games 2018.
Indonesia menargetkan 16 emas dan peringkat ketujuh pada kejuaraan multi-event bagi penyandang disabilitas di Asia ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Randy Putrama di Solo, Jawa Tengah.
Selamat siang, Randy. Randy, bagaimanakah sejauh ini persiapan tahap akhir untuk Asian Para Games yang akan digelar Oktober mendatang?
Ya, terima kasih Fani. Persiapan seluruh cabang olahraga tim nasional Asian Games telah memasuki fase latihan tahap akhir.
Yaitu fase latihan prakompetisi, di mana latihan yang dilakukan sangat ringan dan hanya melakukan latihan latih tanding dengan tim lain untuk memantapkan mental dan pemantapan teknik menjelang pertandingan.
Komite Paralimpiade Indonesia sendiri.
Menargetkan 6 medali emas dan menduduki peringkat ke-7 secara keseluruhan akhir.
Kalau kita melihat ke belakang di Asian Para Games di Incheon 2014 lalu, Indonesia meraih 9 medali emas, 11 perak, dan 18 perunggu.
Ada beberapa cabang yang diandalkan untuk meraih medali emas di Asian Para Games nanti.
Yaitu pertama ada cabang badminton melalui pasangan Hari Susanto dan Ukun Rukaendi yang saat
Ini adalah peringkat satu dunia.
Lalu di atletik ada Setio Budi Hartanto, atlet lompat jauh yang kemarin sempat membela Indonesia di ajang Paralimpiade Rio 2016 lalu.
Lalu ada Jainal Arifin dari balap kursi roda 100 dan 200 meter yang pada kejuaraan dunia lalu dia sempat mendapatkan medali emas dan perak.
Lalu dari tenis meja ada David Jacob.
David Jacob adalah atlet tenis meja.
Yang mendapatkan medali di ajang London Paralimpiade 2000.
Yang terakhir ada Jendi Panggabean, atlet baru yang tampaknya akan bersinar karena dia mendapatkan 5 medali emas di ASEAN Para Games lalu.
Lalu Randy, bagaimana dengan suasana latihan?
Karena tadi seperti Anda sebutkan, para atlet ini memang masih terus berlatih.
Dan untuk suasana latihan hari ini seperti apa menurut pantauan Anda?
Ya, tadi saya sempat datang ke beberapa venue.
Latihan di antaranya ada atletik, ada renang.
Memang mereka sangat santai sekali karena memang sudah tidak ada latihan berat lagi.
Mereka lebih ke sedikit pemantapan teknik dan mental untuk mengasah kemampuan mereka.
Karena tidak boleh ada lagi tekanan-tekanan kepada para atlet karena mereka sebentar lagi akan melakukan pertandingan Asian Para Games itu.
Baik, terima kasih Randy Pratama atas laporan Anda langsung dari Solo.